Mungkin Utari, nggak mungkin Utari, nggak mungkin Utari. Mas, udah Mas, udah. Mas Ihsan harus tenang. Udah Mas, lupain ini semua. Supaya Mas Ihsan cepat sembuh.
Demi Tuhan, Mas, Aini sudah jadi milik orang lain.
Sampai kapan? Sampai kapan mempertahankan cinta Mas terhadap Aini?
Mas, apa nggak cukup, Mas?
Nggak cukup foto ini membuktikan kalau Mas dan Ayah sudah berpisah.
Mas mau minum? Mas mau minum? Pak, cepetan, Pak. Iya. Sebentar lagi sampai ya, sebentar lagi sampai ya. Ini kapan sampainya, Mas? Iya, sebentar lagi sampai, sebentar lagi sampai. Tarik napas, tarik napas. Sebentar, ya, aku ambil kursi roda dulu. Suster,
Istri saya mau melahirkan. Saya minta.
Kursi roda untuk istri saya. Baik, Pak. Ya, sebentar saya. Sebentar ya, sebentar. Ayo, suster. Ayo, suster. Ayo, ayo, ayo, ayo. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Oke. Suster, suster, kursi
Cepat kursi roda. Ayo kita masuk ya. Udah.
Masuk, lepasin saya bisa.
Jalan sendiri. Kenapa sih? Nggak usah.
Masih bisa jalan sendiri. Iya.
Demi anak kita, ayo Jok, terus, terus.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apa kabar, Wisnu? Baik.
Selamat, selamat. Akhirnya punya anak juga. Iya. Utari.
Selamat. Selamat. Iya, terima kasih.
Mas Wisnu. Boleh aku lihat anak kamu?
Boleh, boleh, boleh. Ini dia. Hah? Bayinya cantik. Cantik sekali.
Nih. Kebetulan kamu punya bayi.
Perempuan dan aku punya bayi laki-laki. Mudah.
Mudah-mudahan suatu saat anak kita.
Bisa berjodoh dan kita akan.
Menjadi besan. Iya, kita doain aja ya. Amin. Supaya mereka bisa saling jatuh cinta. Iya. Oh, ini. Iksan, udah malam. Aku
Terima kasih sudah.
Datang ya. Assalamualaikum.
Salah. Aku tahu rahasia kamu.
Bajingan. Kecelakaan itu bukan
Biasa. Itu adalah akal busuk kamu.
Merebut Aini dari tangan Iksan secara licik. Kamu menuduh saya.
Saya sembarangan. Kita berdua tahu. Tuhan juga.
Tahu kalau tuduhan ini bukan tuduhan.
Sembarangan. Andai kata pun benar.
Kamu bisa berbuat apa?
Kamu punya bukti?
Kamu pikir orang-orang akan percaya sama kamu?
Berjalan tanpa alat bantu saja kamu nggak bisa.
Kamu pikir aku nggak akan bisa berbuat apa-apa?
Aku mau tahu, Prabu.
Kalau kamu lihat anakmu mati besok.
Apa kamu masih bisa tertawa?
Apa yang aku lakukan ini? Maafkan aku, Iksan.
Tapi dalam perawatan Aini dan harta Prabu.
Putrimu pasti akan hidup bahagia.
Dan kamu, Prabu.
Biar kamu tahu rasanya membesarkan anak dari musuh bebuyutanmu sendiri.